Sementara itu, di embarkasi Asrama Haji Surabaya, petugas Bea Cukai pada Kamis menyita puluhan gunting, paku, pisau, rokok, hingga penggorengan dari tas koper kecil milik jemaah calon haji.
Barang-barang tersebut dianggap berbahaya bagi penerbangan dan tidak ada hubungannya dengan proses ibadah haji.
Jemaah calon haji mengaku sengaja membawa gunting untuk melaksanakan tahalul, yaitu memotong rambut usai melakukan ibadah tawaf ifadah.
Sementara itu, paku beton rencananya akan dipakai untuk membuat jemuran dan menggantungkan pakaian.
Petugas mengaku akan terus melakukan pemeriksaan terhadap tas jemaah calon haji yang mencurigakan demi keselamatan dan kelancaran ibadah haji.